Hewan unggas yang satu ini menjadi hewan yang paling diburu karena kelezatannya.
Diolah bersama cabai, kuliner berbahan dasar entok atau itik serati disajikan di piring tanah liat.
Agar selalu panas saat disantap.
Harumnya olahan perpaduan entok dan capai ini menjadi magnet bagi para pemburu kuliner saat jam makan.
Proses memasak yang masih tradisional menjadi daya pikat lainnya.
Disajikan saat masih panas, tak aneh menu ini langsung diserbu pengunjung.
Meski kedai makan di Jalan Bima, Kota Bandung ini baru buka.
Karena ini baru pertama kali ya, Kak. Terus rasanya tuh beda banget.
Proses pembuatannya itu pakai tungku tanah liat gitu loh, beda banget.
Dan rasanya tuh si bumbunya tuh nyerap lebih.
Dalam, apalagi saya tadi nyobain entok, itu enak banget. Prosesnya masih
Proses bikinnya masih tradisional.
Terus kan kalau sekarang biasanya modern gitu kan, jadi penasaran.
ya rasanya kayak gimana ternyata entok
Sebelum dipanaskan di sini, menu ini melewati proses lainnya terlebih dahulu.
Tumis bumbu rahasia bersama serai, daun jeruk, dan cabai.
Lalu masukkan entok atau itik serati yang sudah dimasak selama 2 jam sebelumnya.
Agar tujuannya empuk dan menghilangkan bau amis.
Lanjutkan beri kecap, tambahkan air, gula jawa, garam, dan merica.
Biarkan hingga bumbu meresap ke dalam daging.
Ini kuncinya. Entok yang sudah matang dipanaskan kembali di piring tanah liat menggunakan arang.
Bagi pencinta pedas, tambahan cabai semakin menambah selera makan.
Dalam bahasa Jawa.
Selenget berarti menyambar.
Kata selenget diambil karena pedasnya menu ini sampai dipercaya menyambar lidah.
Sesuai namanya, menu ini benar-benar pedas.
Nah, karena memang ini berasal dari Yogyakarta yang identik dengan rasa yang manis.
Maka ada perpaduan antara pedas dan manisnya.
Terus si dagingnya ini benar-benar empuk.
Selain lezat, daging entok pun dipercaya bermanfaat bagi kesehatan.
Meningkatkan kekebalan tubuh.
Hingga mengatasi kerusakan otot.
Siapkan Rp25.000 untuk menikmati satu porsi menu entok ini.
Dian Permatasari, Bandung.